Lonjakan pasien ini memaksa pemerintah Kota Semarang menambah dua lokasi baru untuk isolasi terpadu.
Hingga Rabu sore jumlah pasien COVID-19 terkonfirmasi di Semarang ada sebanyak 529 orang.
Pada tanggal 31 Januari 2021, angka COVID-19 di Semarang baru 62 orang.
Satu-satunya lokasi isolasi terpadu yang saat ini buka di rumah dinas Wali Kota Semarang di Manyaran terus dibanjiri pasien.
Rencananya pemerintah Kota Semarang akan membuka dua lokasi isolasi terpadu baru untuk menampung pasien.

80, 90, tapi yang perbaikan juga banyak di sana.